Married yang diadaptasi dari serial BBC Dr. Foster dibuat versi Indonesia dengan judul.
Mendua. Adinia Wirasti, Chico Jericho, dan Tatiana Safira menjadi bintang utama dalam serial ini.
Dan sudah bergabung bersama kami di studio kali ini ada pemeran utama serial Mendua, ada.
Chicco Jerikho dan juga Tatiana Safira. Hai, selamat malam. Gimana kabarnya? Baik, sehat alhamdulillah.
Mas Iko gimana kabarnya? Baik, sehat. Terima kasih sudah datang ke sini untuk ngobrol-ngobrol sama
Kita begitu ya. Jadi nanti saya jelasin sedikit bahwa Mas Iko akan berperan sebagai Ivan dan.
Juga Tatiana akan berperan sebagai Bella begitu. Nah, kita langsung bahas saja kalau begitu. Tadi.
Di awal kita udah lihat nih teaser trailernya, seru banget gitu ya. Ada.
rambut dan segala macem itu itu ada adegan milih melihat rambut dan segala macem itu itu ada adegan milih melihat rambut dan segala macem itu itu
Tentang serial Mendua ini. Ya, serial Mendua ini diangkat dari IP Dr. Foster, diambil dari.
BBC dari UK yang sudah memenangkan penghargaan. Mungkin masyarakat Indonesia taunya serial The
World of Married yang diadaptasi oleh Korea Selatan. Dan cerita serial Mendua ini tentang keluarga.
Dr. Sekar Atmaja yang mempunyai seorang suami bernama Ivan, seorang anak yang baik. Mungkin Bella.
Mau menambahkan sedikit mengenai sedikit aja karakter Bella gimana? Ya, mungkin melanjutkan dari apa yang
Disampaikan Chico gitu, ternyata di balik keluarga yang terlihat harmonis ini ada seorang perempuan.
Yang merusak keharmonisan keluarga Sekar dan Ivan gitu. Kita makin penasaran jadinya begitu ya.
Mas Iko, ini Mas Iko kan memerankan sebagai Ivan tadi katanya. Bisa dijelaskan nggak sedikit?
Karakter mengenai Ivan itu seperti apa sih? Iya, Ivan ini adalah seorang entrepreneur, suami dari
Dokter Sekar. Dan Ivan ini sebenarnya anak laki-laki pertama dalam keluarganya, punya adik perempuan dan.
Ivan ini pandai bergaul orangnya. Punya usaha di bidang wellness.
Oke. Baru boleh sampai segitu berarti. Dia lovable. Temennya banyak.
Kelihatan juga dari trailer tadi ketika dia kumpul sama temen-temennya dan segala macam gitu ya. Kalau
Karakter Bella gimana? Mungkin bisa diceritain nih, Kak Tatiana.
Kalau Bella itu dia sebenarnya anak yang sangat manja. Jadi dia itu anak orang kaya.

Jadi dia sampai diberangkati sama keluarganya untuk sekolah fashion di Paris.
Terus kemudian pas kembali ke Indonesia dia buat apa ya, kayak clothing line-nya sendiri lah.
Dan kalau untuk karakternya sendiri ya sebenarnya mirip-mirip sama Ivan ya.
Makanya sebenarnya ya itu yang unik gitu.
Karena kan harusnya karakterku antagonis.
Tapi di skripnya tuh kayak sangat baik sebenarnya gitu.
Jadi antagonis atau enggak itu nanti adalah interpretasi dari penonton sih sebenarnya.
Oke, pasti lovable lah. Gimana caranya coba kita bisa membenci dua karakter ini?
Yang baik-baik semuanya begitu ya.
Kalau kita ngomongin ini kan sebenarnya adaptasi dari Dr. Foster BBC.
Beban gak sih memerankan karakter?
Adaptasi dari dua serial yang memang sudah sukses banget gitu? Dari Mas Iko dulu.
Sebenarnya kita happy ya, lebih ke excited gitu.
Karena kita ngelihat kayak adaptasi dari negara-negara yang sebelumnya sukses.
Dan apalagi ya kami percaya ketika kami baca skripnya yang ditulis oleh Mas Dono Indarto dan juga Mbak Sekar.
Ini pendekatannya sangat berbeda.
Ini sangat Indonesia sekali.
Dan didirect oleh Ibu Prita Arianegara.
Dan sudah menjelaskan visinya seperti apa tentang film ini.
Dan kita lebih ke excited sih.
Karena emang benar-benar ini sesuatu yang akan berbeda banget.
Pendekatannya ke masyarakat Indonesia lebih kena.
Tadi kalau kita lihat dari teaser trailernya juga kelihatannya tinggalnya di Jakarta dan segala.
jadi memang jakarta pusat

Berarti emang deket banget sama kita nanti karakternya. Dan juga.

dan juga ceritanya begitu
Kalau aku sih pastinya bangga sekali ya.
Maksudnya dikasih kepercayaan untuk bisa bergabung dalam proyek ini.
Apalagi ensemble cast-nya menurut aku gila banget sih.
Maksudnya aku senang banget untuk bisa kerja sama lagi sama Chicco.
Terus bisa satu project sama Adinia Wirasti.
Yang menurut aku memainkan karakter Sekar dengan sangat keren.
Pokoknya gila deh.
Ensemble cast itu menurut aku hebat banget.
Dan aku sangat apa ya, bangga gitu untuk bisa berada di antara mereka semua.
Aktor dan juga aktris terbaik di Indonesia bisa dibilang bergabung di sana semua gitu ya.
Kalau tadi Mas Iko juga cerita mengenai ceritanya sedikit adalah perselingkuhan begitu ya.
Kalau kita lihat kan belakangan cerita soal perselingkuhan baik ada di film dan juga series lagi banyak begitu.
Dan juga penonton pasti suka karena gregetan nontonnya.
Nah, apa yang menjadi
Pembeda antara Mendua dengan serial dan juga film yang ceritanya kurang lebih sama?
Yang membedakannya adalah bagaimana dikemasnya sih, kemasannya.
Memang kita ambil IP dari Dr. Foster, serial yang sudah sukses memenangkan penghargaan di UK.
Tapi di sini kami menyuguhkan sesuatu yang berbeda dengan ensemble cast yang sangat menarik.
Dan saya yakin Mendua ini bisa memberikan sesuatu yang tontonan yang menarik untuk pencinta drama.
Film drama, serial drama terutama.
Oke, oke, oke, menarik ya.
Apalagi ini kalau aku nggak salah itu kan 8 episode ya.
Nanti akan tayang begitu ya. Kita lihat 8 episode nanti.
Apakah berhasil membuat gergetan para penonton begitu?
Apa yang menarik selama proses syuting kemarin yang dimulai dari Maret selama 3 bulan kemarin gitu ya?
Ini sebenarnya pengalaman pertama aku juga sih sebenarnya buat syuting series. Kaget juga bahwa
Ternyata untuk syuting 8 episode itu memakan waktu cukup lama ya, hampir 3 bulan gitu.
Tapi kalau untuk tantangannya sendiri ya mungkin ya gimana membangun karakter, chemistry dengan satu sama lain.
Lebih ke situ sih.
Sama seperti Tatjana, nggak beda jauh. Sebenarnya saya juga ini series pertama saya.
Dan kita syuting 3 bulan dan treatmentnya ini benar-benar.
Kita punya treatment khusus yang spesial.
Gitu, seperti memberlakukan syuting ini seperti syuting film.
Dari directing, dari segala aspek. Begitu juga dengan pemain.
Kita punya waktu workshop yang lumayan intens.
Dan karakter ini kan bukan cuman protagonis dan antagonis.
Tapi bagaimana cara membuat karakter protagonis dan antagonis ini serealistis mungkin.
Sehingga bisa diterima sama masyarakat Indonesia.
Oke. Kalau kita ngomongin soal karakter nih.
Sukses bikin penonton naik darah, bikin gregetan gitu.
Apakah Ivan nantinya akan sukses juga membuat penonton kita gregetan nih?
Nah, di sini kalau misalnya emang karakter Ivan ini sukses untuk membuat gregetan.
Berarti sukses dong saya memerankan Ivan.
Nah, di sini emang benar-benar challenging gitu. Gimana cara membuat karakter Ivan.
Di satu sisi itu penonton nggak bisa membenci Ivan.
Tapi di satu sisi apa yang dilakukan Ivan?
Di situ tricky-nya, gimana caranya harus berada di.
Nggak boleh terlalu over, nggak boleh terlalu under.
Jadi gimana cara tepat?
Challenge-nya di situ ya. Challenge, iya benar-benar.
Kayak Ivan nggak boleh kelihatan.
Aduh, 17 Desember deh nanti di
Benar-benar jangan terlalu banyak dibocorin supaya kita makin penasaran nantinya. Gitu.
Tatiana, ini kalau kita ngomongin karirnya selama ini kan.
Lebih banyak memerankan karakter yang protagonis yang baik dan ini mendapatkan challenge menjadi orang ketiga gitu sebutannya gitu ya.
Gimana caranya risetnya mendapatkan supaya bisa lebih dekat kalau kata netizen dengan karakter pelakor nih?
Sebenarnya gini sih, dari awal bergabung dalam project ini aku memang udah tahu gitu soal ceritanya, tapi lebih mengenal the world of the married.
Karena kan waktu itu rilisnya pada saat pandemi dan semuanya kayaknya heboh banget ngebahas itu.
Sempet nyoba nonton juga, tapi kayak di episode kedua tuh mulai, kayaknya aku kurang tertarik deh gitu.
Tapi begitu di approach dengan project ini sama Screenplay dan juga Disney.
Aku baru tahu tuh kalau ternyata, oh, The World of the Married itu adalah adaptasi dari serial BBC.
Aku pengen nonton yang BBC deh, akhirnya sempet nonton yang itu.
Terus tapi pas udah mulai masuk.
Masa praproduksi, latihan, dan develop karakter sama director juga, dia malah bilang kayak.
Kamu di sini nggak usah terpatok sama karakter yang ada di versi BBC maupun yang Korea ya gitu.
Kayak kita explore bikin sesuatu yang baru aja. Jadi sebenarnya lebih fun sih ya.
Lebih fun. Diberikan kebebasan lah kita.
Iya, lebih bebas begitu ya untuk mengadaptasi karakter biar disesuaikan dengan penonton kita di Indonesia begitu.
Ada tantangan tersendiri gak sih, Kak Tatiana, selama
Memerankan menjadi orang ketiga ini?
Wah, sebenarnya kalau buat aku gini sih. Pengalaman pribadi mungkin atau
Tantangan terbesar ya adalah gimana caranya aku itu bisa masuk ke dalam kepala karakter si Bella ini.
Karena menurut aku ada banyak banget apa ya, hal yang nggak masuk akal gitu ya.
Ini kan Bella ceritanya anak muda, cantik, pinter, dia bisa mendapatkan apa pun yang dia inginkan gitu.
Tapi kenapa dia harus jatuh di tangan seorang laki-laki yang udah
Kayak why would she torture herself that way?
Jadi buat aku tantangannya adalah mencari motivasi gitu.
Kenapa sih Bella ini sampai mau ada dalam hubungan seperti ini?
Ini kamu balik lagi memerankan sebagai orang ketiga begitu, takut gak sih dimusuhin sama netizen nanti?
Karena biasanya kalau udah ngelihat karakter yang bikin gregetan, kadang netizen suka galak tuh.
Ya mungkin sama kayak Chico ya, maksudnya.
Kalau mau diambil positifnya, kalau emang nanti pada akhirnya mereka kesel ya mudah-mudahan karena kita berhasil membawakan karakter dengan baik gitu.
Dan getting into this project ya aku tahu juga lah itu adalah resiko gitu ya yang mungkin nantinya harus dihadapkan.
Jadi nggak usah terlalu dipikirin juga sih kalau dihujat pun, ya nggak?
Dari karakter masing-masing. Kita coba dari Kak Tatiana dengan Bella, apa yang dibanggakan dari Bella nih?
Yang dibanggakan dari Bella mungkin persistence dia kali ya.
Dia adalah tipe orang yang gak akan berhenti untuk berusaha sampai dia mendapatkan apa yang dia mau.
Menarik, menarik, menarik. Kalau Mas Iko dengan Ivan?
Iya, Ivan walaupun dia mempunyai seorang istri yang sukses gitu, tapi dia juga ingin membuktikan dirinya bahwa dia dapat berdiri sendiri.
Sebagai seorang laki-laki, sebagai seorang pemimpin keluarga, ingin berusaha gitu untuk membuka usahanya sendiri.
Sesuai dengan passionnya dia. Seorang bapak yang baik, yang dekat dengan anaknya, dan juga ya seorang yang terbuka.
Yang pandai bergaul, mempunyai banyak teman, sehingga Ivan ini lovable.
Tapi sebenarnya yang saya nggak suka adalah keputusan dia kenapa dia harus mengkhianati keluarga.
Benar-benar menarik banget dengerin gimana cerita dan juga karakternya dari masing-masing.
Ada Mas Ciko dengan Ivan dan juga Kak Tatiana dengan Bella begitu ya. Kita tunggu aja nanti.
Karena serial Mendua akan tayang 8 episode di layanan streaming berbayar mulai tanggal 17 Desember.
Terima kasih Mas Iko dan juga Kak Tatiana sudah mampir sama kami ngobrol-ngobrol di CNN Indonesia Connected.
Dan usai sudah Showbiz Corner pekan ini. Kita ketemu di Showbiz Corner pekan depan. Bye.